Masih ingat laki-laki yang memperkosa gue dulu itu kan? Ternyata dia juga memiliki anak dengan perempuan selain istrinya. Perempuan yang
Saat dia memperkosa aku. Dan Mbak tahu apa yang paling buruk? Anak itu yang bernama Lia.
Sekarang bersahabat dekat dengan Ayu. Anak itu selalu lebih unggul daripada Ayu. Sekarang dia.
Udah lewat 1 jam, kenapa Sari belum datang juga ya?
Apa jangan-jangan dia cuma mau mempermainkan aku?
Aku yakin setelah dia lihat bukti ini, pasti dia lebih percaya.
Iya, iya Pak, tolong urus semuanya ya Pak.
Semua biaya biar saya aja yang bayar.
Iya, makasih, Pak. Ya, waalaikumsalam.
Kok kayaknya sibuk banget.
Bu, Lia mau pergi sekarang.
Lia mau ke rumah sakit.
Ibunya Ayu, Ibu Sari meninggal.
Dia kecelakaan di jalan.
Lia mau ngurus semuanya.
Yaudah, kalau gitu Lia berangkat sekarang ya, Bu.
Takut telat, Bu.
Oh iya, kalau bisa Ibu nyusul ya ke rumah sakit.
Kasian Ayu, Bu. Ayu tuh sedih banget.
Dia tuh butuh dukungan dari kita.
Padahal ada yang mau dikatakan Sari padaku.
Kenapa Ibu tinggalin Ayu?
Sekarang tuh Ayu benar-benar sendirian, Bu.
Ayu udah gak punya siapa-siapa lagi.
Semuanya tamu-tamu juga udah pada pulang.
Mendingan kamu aja yang pulang.
Aku tuh masih mau di sini.
Aku masih mau sama ibu.
Aku bener-bener gak nyangka, Li.
Sekarang ibu tuh udah gak ada.
Aku tuh sendirian.
Aku udah gak punya siapa-siapa lagi.
Lagi.

Lo lupa ya sama gue?

Kan ada gue, ada Mercy, ada Juan, ada Adrian Gilang.
Lo gak bakalan kesepian.
Kita kan udah seperti keluarga.
Jadi kalau ada apa-apa,
Jangan sungkan-sungkan untuk kasih tahu tante atau

atau juga lia ya
dan juga masih ada om kan
Dan juga masih ada Om kan?
Selama ini Om kan sudah menganggap kamu seperti anak Om sendiri.
Tuh kan yuk.
Sekarang lo tuh bukan yang punya sahabat lagi.
tapi lo juga punya keluarga ya
Keluarga, ya. Makasih ya, Li.
siapa itu yu
siapa itu yu
kenapa sih sari
gue.
Ibu kenal sama ibu saya?
ibu kenal sama ibu saya
Ya Allah.
Udah gede banget sih sekarang.
Muka lo juga mirip.
Mirip banget sama ibu lo.
Ibu kok kenal sama saya?
Ya ampun, Ayu.
Gue yang suka mandiin elu.
Gue yang suka beliin lo boneka.
Kan yuk.
Kamu ternyata gak sendirian.
Kamu masih punya bude kamu, Bude Tari.
Ini sahabat Ayu, Bude.
Nah, kalau yang ini.
Om Yos sama Tante Ranti.
Mbak, masih ingat laki-laki yang memperkosa gue dulu itu kan?
Ternyata dia juga memiliki anak dengan perempuan selain istrinya.
Perempuan yang bernama Ranti itu.
Perempuan yang dia sebut-sebut saat dia memperkosa aku.
Dan Mbak tahu apa yang paling buruk?
Anak itu yang bernama Lia.
Sekarang bersahabat dekat dengan Ayu.
Anak itu selalu lebih unggul daripada Ayu.
Sekarang dia bahkan sudah jadi orang kaya.
Gara-gara dapat warisan dari bos tempat dia bekerja.
Padahal Ayu juga bekerja di perusahaan yang sama.
Tapi dia nggak dapat apa-apa.
Sekarang dia diperlakukan seperti putri raja.
Masih harus kerja keras dan menderita dihina-hina orang.
Bocah itu betul-betul membawa petaka, Mbak.
Gara-gara dia Ayu jadi tersingkir.
Gara-gara dia nasib Ayu jadi makin jelek.
Ayu, karena sudah ada bude kamu,
Oh ya, Yu, jangan lupa ya.
Kalau ada apa-apa atau perlu sesuatu.
Jangan lupa hubungin ke kita.
Jadi mereka semua ini yang bikin hidup Sari hancur.
Lihat aja, gue pasti bakal bales semuanya.
Gue bakal bikin hidup mereka semua menderita.
Lo jangan khawatir, Sari.
Sekarang lo emang udah gak bisa balas dendam lagi.
Tapi masih ada gue.
Dan gue kagak akan berhenti.
Sebelum orang-orang yang udah bikin lo menderita itu hancur.
Akhirnya.
gue gak akan berhenti
Juga, Li.

Handycam ini? Kamu tinggal.
Hei, Lia. Kamu pasti lapar ya? Kamu belum makan
Jalan-jalan yuk, kita cari restoran yang paling enak.
Nanti kamu yang pilih deh restoran yang mana.
Om tinggal ikut kamu aja.
Lia ke sini bukan mau ngajak Om makan siang.
Jadi beberapa waktu yang lalu Om sempat dengar kalau manajer proyek ini.
Manajer perusahaan ini.
Dia punya niat untuk menghancurkan perusahaan kita, Lia.
Makanya Om berinisiatif untuk mencegah.
Karena kalau Om nggak cegah, ini bisa gawat, Lia.
Jadi pelan-pelan Om coba dekati dia.
Biar Om tahu apa niat busuknya dia.
Kalau misalnya dia nggak percaya sama Om.
Mana bisa Om bisa tahu niat sebenarnya dia?
Jadi makanya di sini Om pura-pura nipu kamu di depan dia.
Biar dia juga percaya dan dia akan lama-lama dia kasih lihat kalau dia itu memang ya punya niat jahat gitu.
Apa yang Om omongin ini bener?
Lia, jadi kamu nggak percaya sama Om?
Kalau kamu nggak percaya sama Om, itu terserah kamu.
Tapi Om lakuin semua ini untuk kamu, untuk perusahaan ini.
Lia, kamu kan udah begitu baik sama Om.
Mana mungkin Om tega untuk mengkhianati kamu.
Lia, kamu pikir dong.
Kalau kamu masih tetap nggak percaya, Om pergi dari sini.
Jangan, jangan, Om.
Juwita, kamu udah bener-bener ngacauin semua rencana Papa.
Om udah hilang akal ya?
Ini Juwita, Om, anak kandung Om sendiri.
Ngapain Om tamparin?
Daripada Om tamparin, lebih baik saya bawa Juwita pergi.
Anak itu benar-benar kurang ajar.
Selalu dia ikut campur urusan.
Udah, Wit, kamu gak usah nangis lagi.
Tapi kenapa sih sekarang Papa jadi kayak gini?
Dia udah gak punya perasaan lagi dan dia udah gak peduli sama apa pun.
Buat kamu semuanya ini berat banget.
Tapi aku bangga sama kamu, Wit.
Karena kamu berhasil melaksanakan sesuatu yang benar.
Sikap kamu yang tegas ini, itu ngingetin aku sama Juwita aku yang dulu.
Juwita yang pernah hinggap di hati aku selama bertahun-tahun.
Kenapa aku jadi berdebar-debar mendengar kata-kata Gilang barusan?
aku sangat ingin menikmati gerbangmu uit
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
aku ingin menikmati juwita aku selama bertahun tahun
Sampai jumpa.